Betul, saya tidak menyangka. Dan apa pun yang terjadi terhadap anak saya.
Perlu memberikan dukungan secara moral kepada dia supaya tegar dalam menghadapi permasalahan yang ada.
Tidak perlu lari dari kenyataan, untuk apa? Sebagai seorang yang dewasa, berani berbuat, berani bertanggung jawab.